Anda masih bersama kami, bumi bulat atau datar masih menjadi perdebatan beberapa kalangan.
Kali ini seorang penganut paham bumi datar mencoba membuktikannya dengan terbang sendiri menggunakan roket.
Setelah sempat beberapa kali gagal, penganut teori bumi datar bernama Mike Hughes.
Akhirnya sukses meluncurkan roket buatannya sendiri.
Hal ini dilakukannya untuk membuktikan bahwa planet yang dihuni manusia ini tidak bulat.
Pria yang kerap disebut Mad Mike ini pun turut menyertakan dirinya sendiri ke dalam roket swadaya tersebut.
Bertempat di Gurun Mojave, California, Mike sukses menerbangkan dirinya setinggi 572 meter.
Sebelum kembali mendarat di bumi dengan selamat, walau ia mengaku sedikit mengalami guncangan.
Dikutip dari laman CNET, Mike mengungkapkan jika dirinya lelah terhadap orang-orang yang mengatakan.
Bahwa dirinya penakut dan tidak benar-benar membuat sebuah roket.
Meski sukses menerbangkan dirinya menggunakan roket swadaya tersebut.
Mike tidak memberikan keterangan mengenai keberhasilan eksperimennya ini dalam membuktikan kebenaran teori bumi datar.
Walau begitu, ia tetap percaya bahwa planet bumi memiliki bentuk layaknya sebuah alat permainan frisbee yang berbentuk pipih.
Peluncuran roket itu sejatinya tidak sepenuhnya berhasil mencapai target dari Mike.
Ia mengaku targetnya mendapatkan dorongan sebesar 350 PSI.
Atau tekanan per inci persegi.
Namun hanya mendapatkan 340 PSI.
Mike pun memiliki rencana untuk melakukan penerbangan berikutnya menggunakan kendaraan bernama Rockoon.
Yaitu roket yang dapat berubah menjadi balon setelah meluncur.
Transformasi itu diharapkan Mike mampu membawanya terbang lebih tinggi, sekitar 10 hingga 13 km.
Sebelumnya Mike harus mengurungkan niatnya untuk terbang dengan roketnya sebanyak dua kali.
Pada November 2017, ia sempat dilarang Lembaga Pertanahan Amerika Serikat terkait dengan masalah perizinan dan keamanan.
Lalu, pada Februari tahun ini, roket yang dibuatnya sendiri itu mengalami kerusakan sehingga gagal meluncur.